Pak Sopian, kenapa tuh tadi nggak nelpon saya?
Coba kalau tadi bapak nelpon saya, pasti saya jemput.
Telat, Kang. Saya sudah sampai sini.
Pak Sopian, kata bapak saya lebih baik terlambat daripada enggak sama sekali.
Nah, kalau tahu kenapa tadi pas di jalan Bapak
kita bisa ke jalan bapak
Pur, emang bener kamu nyuri celananya ojak?
Pur, kamu mau ke mana?
Gue mau nyari ojak, mau bikin perhitungan.
Gara-gara dia semua orang ngira gue maling.
Up, up, up. Ya. Up.

Ongkosnya nih. Nih, thank you.
hanya tanda ada apa apa
Mak.
Jak, emang bener lu sakit ambeien? Kagak, Ojak kagak sakit ambeien.
Jadi bener, Jak, yang maling jemuran lu tuh si Pur. Iya, Be. Kagak bisa didiemin ya anak.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ojak mau buru-buru ngejar si Pur. Gue ikut. Mau ngapain? Gue mau
Tahu siapa yang salah, siapa yang benar. Ya pasti ojak lah yang benar. Mau ke mana, Be? Gua mau mencari.
Abang, tolong antar beta dulu ke depan. Maaf bang, saya lagi nyari orang.
Balagu pas kali. Suka ya kapa?
Mau ngapain? Katanya mau bikin perhitungan. Ayo Jak, kita cari kebenaran.
Pak Sofian. Ya. Lihat si Pur nggak? Enggak. Memang ada apa? Nggak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa kok dicari-cari.
Lu lihat Bang Ojak nggak? Lihat. Di mana? Di rumahnya. Tadi Om dari rumahnya nggak ada. Berarti di luar.
Pak Sopian, kenapa tuh tadi nggak nelpon saya? Coba kalau tadi Bapak nelpon saya, pasti saya jemput.
Pak Sopian, kata bapak saya lebih baik terlambat daripada enggak sama sekali.
Nah, kalau tahu kenapa tadi pas di jalan Bapak nggak nelpon saya tuh?
Barusan ada warung Pomumun, Be.
Ajak, sana Jak.
Tapi udah ke pangkalan, Bang.
Tadi gue dari pangkalan.
Kalau gitu gue nggak tahu dah.
Ampun, Be. Iya, Be, iya, Be, ampun, Be.
Jadi Bang Ojak sama Mas Pur mencari carian.
Antar saya cari mereka yuk.
Sofian nggak ke kampus?
Masalah ini lebih penting.
Jangan sampai mereka main hakim sendiri.
Pak, mereka mainnya rame rame, Pak.
Nggak main hakim sendiri.
Yuk, cari mereka yuk.
Terserah Kang Tisna aja.
Pokoknya harus sampai ketemu, Kang.
kamu harus berangkat
panggil kan aku
Halo. Di mana lu? Di sini kalau berani. Oke. Kalau gitu gue tunggu di lapangan dekat.
Pengkolan. Oke, gua kagak takut. Mencari kebenaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kata Babe, laki lo ambeien. Enggak, buktinya tadi pagi bisa duduk.
Gua Jak. Jak, Jak. Gue nggak terima lu ngerusak nama baik gue. Ya makanya celana.
Aduh, gua dibanting.
Masih kagak mau ngaku lu.
Lu yang apa?
Lo kenapa? Ada masalah lagi sama si Ojak?
Berantem lu ya?
Kalau kagak mau cerita ya udah.
Mak pulang aja.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kang. Itu Bang Ojak.
Aduh.
Udah atuh jangan berantem ah.